Pemerintah melalui Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian hari ini meresmikan tiga provinsi DOB atau Daerah Otonom Baru Papua. Tiga
Provinsi yang diresmikan yakni Provinsi Papua Selatan, Provinsi Papua Tengah, dan Provinsi Papua Pegunungan.
Dengan diresmikan tiga daerah otonom baru ini, maka Indonesia kini memiliki 37 provinsi.
Lantas seperti apa dampak dan manfaat positif yang akan dirasakan khususnya bagi kesejahteraan masyarakat Papua?
Sudah bergabung bersama kami peneliti Pusat Riset Kewilayahan Badan Riset dan Inovasi Nasional,
Cahyo Pamungkas dan Ketua Komisi 2 DPR RI Ahmad Doli Kurnia.
Selamat sore Bapak-Bapak.
Selamat sore, Vira.
Oke, baik. Kita berbicara mengenai daerah otonom baru yang kemudian sudah diresmikan.
Resmi akhirnya 37 provinsi di Indonesia.
Saya ke Pak Cahyo terlebih dahulu.
Pak Cahyo, kita tahu sejak awal proses pembentukan daerah otonom.
Baru ini menuai pro dan kontra, tapi akhirnya sudah resmi hari ini.
Pejabat gubernur sudah dilantik.
Bagaimana Anda melihat apakah pembentukan provinsi ini kemudian bisa menjadi strategi yang tepat?
Untuk menjawab berbagai pertanyaan terkait peningkatan kesejahteraan warga Papua.
Ya, terima kasih Mbak Fira.
Jadi menurut penelitian kami yang dilakukan oleh tim kajian Papua pada waktu itu namanya LIPI.
Almarhum Muridan S. Wijoyo dan teman-teman, saya juga termasuk ikut di dalamnya.
Dalam Papua Roadmap tahun 2008 yang kami update, updating Papua Roadmap 2016 dan juga 2000.
Kami menemukan bahwa akar persoalan konflik di Papua itu bukan hanya kesejahteraan.
Atau kesejahteraan itu bukan hanya satu-satunya persoalan di Papua.
Ada persoalan yang lain.
Misalnya adalah masalah.
Kekerasan politik dan pelanggaran HAM yang terjadi sejak masa lalu kemudian sampai sekarang.
Yang kedua adalah masalah status politik dan masalah identitas dan sejarah Papua.
Yang ketiga adalah masalah marginalisasi dan diskriminasi terhadap orang Papua.
Saya kira itu adalah tiga persoalan.
yang ketiga adalah persoalan di samping
Kemudian yang keempat masalah kegagalan pembangunan di Papua.
Jadi kalau kita ingin.
Masalah utamanya adalah ketika kita ingin melakukan pembangunan untuk mencapai kesejahteraan.
Maka harus kondisi perdamaian terlebih dahulu itu harus diciptakan.
Oleh karena itu tidak akan ada pembangunan jika tidak ada perdamaian.
Perdamaian merupakan prasarat bagi pembangunan.
Dan lalu bagaimana kalau kita kemudian membalik asumsi itu bahwa pembangunan itu adalah untuk perdamaian. Ini.
Saya kira kami menemukan perbedaan pendapat ya dengan pemerintah.
Dan pemekaran ataupun otonomi khusus jilid 2 itu tidak cukup ya untuk meningkatkan kesejahteraan.
Karena problemnya adalah empat akar persoalan tadi yang belum diselesaikan.
Oleh karena itu, karena masalahnya adalah karena provinsi itu sudah terbentuk, mau tidak mau atau suka tidak suka.
Maka pemekaran seharusnya menjadi pintu masuk ya.
Untuk membuka komunikasi yang lebih luas, dialog dengan kelompok-kelompok yang selama ini berbeda pendapat dengan pemerintah.
Kelompok-kelompok yang selama ini menolak pemekaran, menolak otsus.
Oleh karena itu pemekaran menjadi pintu masuk untuk membuka komunikasi yang seluas-luasnya.
Dari Komisi 2 melihatnya seperti apa? Apakah sepakat dengan tadi analisa?
Karena saya tahu bahwa banyak kemudian suara-suara yang muncul.
Termasuk juga suara dari masyarakat Papua mengenai daerah otonom baru ini.
Yang sekarang sudah menjadi tiga provinsi ini, Pak Doli.
Ya, kan sebetulnya kita harus pahami bahwa tujuan akhir dari semua yang kita lakukan dalam kehidupan berbangsa dan negara ini kan adalah.
Mewujudkan masyarakat adil, makmur, dan sejahtera.
Jadi sebetulnya ini adalah bagian dari bagaimana kita mendekatkan.
Diri terhadap cita cita negara itu.
Nah, masalah di Papua memang selama ini kita bisa melihat masalah yang cukup kompleks.
Seperti tadi dikatakan memang dari berbagai aspek memang selama ini kita memahami ada beberapa masalah yang memang harus diselesaikan.
Tetapi dengan rencana pemerintah yang kemudian didukung oleh Komisi DPR RI.
Untuk melakukan proses pemekaran ini kan adalah.
Untuk bagaimana supaya ini adalah jalan baru, jalan baru.
Cara baru untuk memulai menyelesaikan semua yang ada, semua persoalan yang ada di Papua.
Melalui pendekatan kesejahteraan.
Nah, kita berharap munculnya provinsi-provinsi baru ini adalah menjadi pusat-pusat pertumbuhan baru.
Pusat pertumbuhan pembangunan di Papua.
Sehingga kita berharap dengan adanya provinsi baru ini bisa mempercepat proses pemerataan pembangunan di Papua.
Nah, memang tidak akan selesai dengan terbentuknya tiga provinsi baru ini saja ya.
Harus ditindaklanjuti dengan berbagai program program yang lain dan penyelesaian masalah yang lain.
Tapi kita berharap dengan terbentuknya tiga provinsi baru ini dengan adanya pemerintahan baru nanti di sana yang lebih fokus ya, mendekatkan diri pada masyarakat.
Karena kan secara filosofis sebetulnya pemekaran daerah ini kan diorientasikan untuk bagaimana memperpendek rentang kendali.
Kemudian mendekatkan diri antara masyarakat dengan institusi yang bisa.
Menyelesaikan masalah mereka, kira-kira begitu, masalah masyarakat.
Nah, jadi ini yang kita lihat, makanya kemarin kita di DPR, terutama Komisi 2, secara intensif bersama pemerintah mendorong terjadinya pembentukan 3 provinsi baru ini.
Termasuk memastikan bahwa dana otsus nantinya dimanfaatkan dengan tepat karena ada wilayah-wilayah yang sudah dibagi mendekatkan diri antara pemimpin kepala daerah dengan rakyat, arahnya ke sana juga?
Iya, ini kan tindak lanjut dari penyempurnaan atau revisi undang-undang otsus.
Kita sebut sebagai Undang-Undang Otsus Jilid 2.
Momentum pemekaran ini kan kita ambil dari momentum, apa pemekaran ini kita ambil momentum dari penyempurnaan undang-undang otonomi khusus.
Nah, karena memang di tahun 2021 kemarin dana otsus untuk
Papua itu berakhir, kemudian pemerintah bersama dengan DPR sepakat untuk memperpanjang dana otsus itu.
Dan otomatis itu akan harus dilalui dengan merubah undang-undang otonomi khusus Papua.
Dan kemudian salah satu amanat dari Undang-Undang Otsus Papua itu adalah untuk mempertimbangkan agar Papua ini terdiri dari beberapa daerah otonom.
Dan untuk di Papua Induk yang tadinya cuma satu provinsi sekarang sudah menjadi.
Empat provinsi.
Dan insya Allah dalam waktu dekat juga Papua Barat ini kita sudah selesai di Komisi 2.
Sudah diambil keputusan tingkat satu, nanti tinggal keputusan tingkat dua di paripurna.
Mudah-mudahan minggu depan atau dalam waktu setidaknya 2 minggu ini sudah terbentuk provinsi baru di Papua Barat, yaitu Papua Barat Daya.
Nah, seperti yang saya katakan tadi, untuk juga mengimplementasikan dana otsus Papua itu.
Ini kan sekarang dengan adanya pemerintah baru ini maka lebih dipastikan bisa terbagi dengan optimal.
Ya. Karena pengelolaannya nanti akan terdiri dari beberapa provinsi dan selanjutnya harus diikuti dengan apa namanya.
Pembentukan daerah otonomi baru di tingkat kabupaten kota, bahkan sampai mungkin di distrik atau di kampung kampung.
Atau desa kelurahan kalau di tempat kita gitu.
Nah, jadi itu yang saya katakan tadi.
Pembentukan provinsi baru di Papua ini adalah cara baru.
Pendekatan baru untuk meningkatkan kesejahteraan melalui pemerataan pembangunan di Papua.
Baik, Pak Cahyo, saya ingin tanya tanggapan Anda bahwa targetnya agar harapannya begitu ya.
Dana otsus ini bisa kemudian bisa terbagi lebih optimal, kemudian mendekatkan diri kepala daerah dengan rakyatnya.
Ini kemudian bisa menjawab sebagai pendekatan baru untuk meningkatkan kesejahteraan?

ini adalah hal yang sangat penting
Bapak ini Ahmad Doli.

ini adalah hal yang sangat penting

Melakukan pemekaran tahun 19.

Waktu itu ditolak oleh masyarakat Papua.
Kemudian diwujudkan oleh Ibu Presiden Megawati Soekarno Putri ya, tahun.
Itu dengan pembentukan Provinsi Irian Jaya Barat.
Dan waktu itu yang alasannya adalah sama.
Bahwa pembentukan Provinsi Irian Jaya Barat.
artinya yang disebut pampau barat
untuk meningkatkan kesejahteraan
Untuk meningkatkan kesejahteraan.
Untuk meningkatkan melayani, memperpendek tentang kendali pelayanan.
Nah, sekarang adalah kita evaluasi saja misalnya Provinsi Papua Barat.
Apakah dengan metode itu.
Dengan pemekaran itu telah terdapat ya.
Peningkatan kesejahteraan yang signifikan ya.
Mungkin dalam hal ini saya tidak akan menilai ya.
Misalnya ya Provinsi Papua Barat dan Papua kan dua provinsi yang
Dengan IPM yang paling rendah gitu ya.
Saya kira pemekaran itu pada satu sisi mungkin ada sisi positifnya ya.
Tetapi ada berbagai hal yang harus diantisipasi.
Bagaimana misalnya aspirasi yang selama ini tumbuh di akar rumput.
Karena saya banyak melakukan observasi ya di akar rumput.
di masyarakat papua ya
so mereka tidak semuanya setuju

Dengan masalah pemekaran. Ada ketakutan ya, perasaan terancam dengan masalah pengolahan sumber daya.
Bagaimana misalnya kalau lahan-lahan sagu, hutan-hutan mereka tempat berburu.
Kemudian ketika pemekaran akan banyak eksploitasi sumber daya alam.
Dialihkan menjadi perkebunan sawit misalnya, yang mengancam habitat ekologis mereka.
Itu yang pertama. Yang kedua, mereka juga takutnya dengan adanya pemekaran.
Justru akan ada peningkatan kebijakan sekuritisasi, apa namanya, peningkatan keamanan yang meningkat.
Dengan pendirian institusi institusi aparat keamanan di daerah daerah pemekaran.
Kemudian ya saya kira ini yang ketiga adalah persoalan sumber daya manusia.
Apakah ini juga tantangan ya bagi pejabat gubernur yang baru?
Bagaimana mempersiapkan sumber daya manusia dari masyarakat adat Papua.
Untuk berpartisipasi secara lebih luas di dalam menggerakkan pemerintahan yang baru.
Pemerintahan provinsi yang baru.
Kemudian yang ketiga masalah dana.
Menurut saya berdasarkan riset kami dari Badan Riset dan Inovasi Nasional di LIPI ya.
Kami melakukan monitoring terus terhadap masalah Papua.
Sebanyak-banyak uang diberikan pada Provinsi Papua dan Papua Barat.
Itu tidak akan menyelesaikan masalah.
Saya kira persoalannya bukan sekedar uang.
Masyarakat Papua memiliki perspektif ya secara antropologis yang berbeda mengenai ukuran kemajuan.
Mengenai ukuran kesejahteraan.
Ini yang sering tidak dipahami, justru ekonomi uang itu.
Kalau dilakukan secara berlebihan justru mereka misalnya di dalam usaha-usaha ekonomi.
Mereka mengatakan bahwa kegiatan ekonomi yang diperlukan itu misalnya yang berbasis masyarakat adat.
Bukan kegiatan ekonomi yang berbasis pada pertumbuhan.
Nah, ini kan ada persoalan-persoalan perspektif, ada persoalan-persoalan budaya yang belum selesai.
Nah, bagaimana maka pembangunan ekonomi di Papua itu harus dilakukan dengan dasar.
Dengan basis pendekatan kebudayaan, dengan the Melanesian Way, dengan pendekatan kebudayaan.
Saya kira itu yang.
Yang perlu di.
Para pengambil kebijakan saya kira harus mengambil, apa namanya, mendengarkan ya.
Atau tidak mengabaikan perspektif ini.
Oke, banyak pekerjaan rumah yang kemudian sebenarnya masih harus dibahas secara mendetail.
Tidak hanya berhenti sampai di pemekaran peresmian tiga provinsi.
Kita akan bahas, saya tertarik tadi Pak Cahyo mengenai SDM.
Bagaimana kemudian ke depannya kita berharap bahwa provinsi ini betul memang nanti memiliki SDM unggul.
Wilayahnya kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kami masih membahas tiga provinsi baru di Papua.
Masih bersama saya peneliti Pusat Riset Kewilayahan Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Cahyo Pamungkas dan Ketua Komisi 2 DPR RI Ahmad Doli Kurnia.
Saya ke Pak Doli kembali berbicara mengenai SDM.
Bagaimana kita memastikan bahwa SDM yang ada di tiga provinsi baru ini memang mumpuni tanda kutip.
Untuk membuat wilayah ini semakin maju, semakin berkembang.
Dan targetnya adalah meningkatkan kesejahteraan.
Perspektif dari DPR seperti apa, Pak Doli?
Ya, pertama saya ingin koreksi dulu ya bahwa memang yang namanya pemekaran itu bukan sesuatu yang baru.
Termasuk di Papua ini.
Kita juga pernah melakukan pemekaran dari Papua ke Papua Barat.
Cuman yang saya maksud tadi cara baru itu adalah kita selama ini tahu persis bahwa.
Memang punya Papua ini punya spesifikasi ya, termasuk dengan segala permasalahan yang dihadapi.
Tadi disebutkan selain masalah kesejahteraan, ada masalah hak asasi manusia.
Terus kemudian ada masalah disparitas dan seterusnya gitu.
Nah, kita berharap sebetulnya dengan adanya pemekaran ini.
Ini yang saya katakan cara baru untuk bisa menyelesaikan.

karena nanti akan ada institusi institusi yang lebih terkenal
Institusi yang lebih mendekatkan diri kepada masyarakat.
Yang memungkinkan untuk bisa mengetahui dan kemudian ikut menyelesaikan.
Hal-hal yang terjadi di masyarakat.
Ujungnya, endingnya itu adalah kita ingin membangun pemerataan pembangunan.
Dan kemudian kesejahteraan di tanah Papua.
Melalui dengan penyelesaian masalah-masalah dengan adanya pendekatan.
Munculnya institusi institusi baru ini.
Itu yang saya katakan tadi bahwa setelah ini.
Tidak berhenti ya, tidak berhenti dengan penyelesaian atau pembentukan tiga provinsi baru.
Tetapi juga nanti dengan munculnya institusi di kabupaten kota.
Kemudian distrik, kemudian di kampung.
Sambil juga penyelesaian masalah tadi itu juga harus diselesaikan.
Itu tidak bisa diabaikan juga. Itu yang pertama.
Nah, yang kedua, kalau kita bicara sumber daya manusia di Papua.
Ini justru ini peluang dan kesempatan.
Dan di dalam undang-undang ini dijelaskan ada afirmasi action.
Terhadap keberpihakan bagi orang asli Papua.
Di setiap pengisian pengisian posisi jabatan publik di Papua itu.
Nah, ini kan sebetulnya menjadi pendorong juga supaya adanya.
Peningkatan kualitas secara cepat ya bagi masyarakat Papua.
Dan tempatnya sekarang sudah mulai banyak.
Kalau dulu apa namanya, kalau bicara tentang gubernur di tanah Papua.
Itu cuma satu, hanya ada Irian Jaya atau yang barat.
Kemudian itu mekarkan di Papua menjadi ada Papua Barat.
Nah, kemudian ada dua orang asli Papua yang memungkinkan jadi gubernur.
Nah, sekarang sudah jadi 5 atau bahkan 6 minggu depan gitu.
Nah, artinya kan ini kesempatan bagi orang asli Papua untuk meningkatkan kualitas.
Diri melalui pendidikan dan seterusnya untuk mengisi posisi posisi penting.
Untuk memajukan daerah mereka sendiri.
Baik itu nanti menjadi gubernur, jadi bupati-bupati, wali kota, jadi camat, dan seterusnya.
Nah, ini menjadi trigger ya, salah satunya kenapa ini menjadi penting.
Dan saya kira kita juga sudah punya pengalaman faktual bahwa pemekaran itu juga salah satu.
Yang menjadi bagian penting untuk meningkatkan pembangunan di satu daerah.
Ya, kita juga harus bisa mengatakan, harus jujur mengatakan.
Papua Barat saya kira sekarang menjadi satu daerah yang relatif berbeda ya setelah pemekaran. Gitu.
Nah, hari ini kan ya Pak Cahyo itu ada di Sorong tuh.
Kalau mungkinnya tidak ada perbedaan, mungkin agak susah kita berkomunikasi dengan seperti ini.
Tapi dengan adanya terbentuk.

Saya kira Papua Barat, Sorong, Sorong Selatan dan segala macam di sekitar itu.
Jauh lebih berkembang sekarang dibandingkan dengan sebelum pemekaran.
Nah, jadi sekali lagi kalau soal SDM.
Saya kira ini kesempatan ya, peluang bagi putra putri di Papua.
Untuk bisa meningkatkan kualitas dirinya.
Nah, tentu dengan menghadirkan.
Sistem pendidikan yang lebih baik ya.
Diberi kesempatan kepada orang asli Papua.
Dan medan pengabdiannya sudah makin bertambah.
Ya, yang tadinya cuma hanya dua gubernur sekarang sudah menjadi lima atau nanti akan jadi enam.
Baik, artinya ada peluang-peluang di sana begitu ya Pak Doli.
Pak Cahyo, bagaimana kemudian menggenjot SDM ini?
Maaf tidak terdengar, bisa diulangi lagi.
Baik, tadi Pak Doli mengatakan ada banyak peluang begitu.
Ada banyak jabatan yang akan terbuka.
Ada peluang bagi masyarakat.
Di tiga provinsi baru ini.
Tapi bagaimana kemudian menggenjot SDM ini?
Kemudian kapasitasnya, kapabilitasnya?
Baik, ya. Baik, Mbak Fira.
Jadi saya menggunakan data BPS ya.
Ini sebenarnya sudah diteliti oleh Dr. Agus Mule dari Universitas Negeri Papua ya.
Kalau kita melihat data rata-rata lama sekolah di Provinsi Papua yang lama ya.
Itu kan rata-rata lama sekolah.
5 tahun ya sekitar.
Kalau di Papua Barat sekitar 7 tahun.
Artinya mereka tidak tamat SMP.
Di Provinsi Papua mereka rata-rata lama sekolah tidak tamat SD ya.
Nah, kalau di pegunungan tengah.
Itu yang daerah akan dimekarkan itu sekitar 3 tahun.
2 sampai 3 tahun.
Ini kan tantangan ya di Provinsi Papua Pegunungan Tengah.
Dan di Provinsi Papua Tengah dengan angka rata-rata.
Lama sekolah yang rendah.
Tentunya akan menjadi apa namanya.
Tantangan bagi kesiapan.
Bagi kesiapan sumber daya manusia.
Kemudian yang kedua.
Kalau kita melihat indeks pembangunan manusia.
Di daerah-daerah yang sekarang dimekarkan.
Itu juga terjadi kesenjangan.
Misalnya angka IPM itu akan tinggi di daerah yang didominasi oleh migran atau non Papua.
Dan IPM akan rendah.
Tingkat kemiskinan akan tinggi.
Kalau kabupaten itu didominasi oleh penduduk asli Papua.
Ini ada kesenjangan di masing-masing wilayah adat atau di masing-masing provinsi.
Misalnya kalau Merauke.
Ya tentu saja dengan yang penduduknya didominasi oleh kelompok non Papua.
Maka tingkat IPM lebih tinggi daripada MAPI.
Asmat atau Dikul juga.
Jika kita membandingkan Nabire dengan misalnya dan Mimika.
Yang banyak jumlah non Papua.
Maka IPM lebih tinggi daripada kabupaten yang didominasi oleh orang asli Papua.
Ini kan baseline ya, baseline data.
Nah, apakah pemekaran itu mampu meningkatkan ini?
Mengenai rata-rata lama sekolah.
Indeks pembangunan manusia. Nah,
Tentu saja harapan pemerintah, harapan DPR.
Akan seperti itu.
Namun ini kan berpacu ya.
Sebetulnya kalau mau lebih ideal lagi.
Ada masa persiapan ya.
Sebetulnya ada masa persiapan.
Mungkin 5 tahun masa persiapan pemekaran.
Sehingga dalam langkah 5 tahun itu ada upaya untuk mengintensifkan ya.
Pembangunan sumber daya manusia.
Nah, tapi kan ini kan tidak ya.
Maka selalu ada kekhawatiran.
Misalnya baik mungkin saja yang menjadi gubernur.
Yang menjadi anggota DPR adalah orang asli Papua.
Tetapi bagaimana mengenai sektor ekonomi.
Bagaimana dengan kelompok kelompok bisnis yang
Yang berkembang negara itu.
Kan tidak cukup ya.
PNS kita menggunakan rekrutmen PNS.
Untuk menyelesaikan masalah ini ya.
Tidak bisa kan, itu kan ada batasannya.
Kita tidak bisa membuat semua warga apa.
Penduduk asli Papua itu menjadi PNS semua kan.
Perlu apa namanya ya.
Saya kira yang diperlukan pembangunan SDM itu.
Sehingga ketika mereka memiliki SDM yang baik,
Mereka bisa mengisi ruang-ruang kegiatan ekonomi.
Juga yang kedua dengan pendidikan yang baik ini kan.
Mereka bisa mengembangkan kehidupan mereka.
Sehingga bisa memanfaatkan sumber daya alam mereka.
Ini masalah yang sangat krusial di tanah Papua.
Baik, artinya tidak hanya dilepas begitu saja.
Perlu ada dukungan, ada proses.
Yang harus dilewati sehingga kita memastikan bahwa.
Betul niat baik pemerintah tanda kutip.
Untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat Papua.
Bisa diwujudkan secara sebaik-baiknya.
Dan terima kasih Pak Cahyo sudah berbagi perspektif bersama kami.
Dan juga Pak Doli sudah berbagi perspektif bersama kami.
Di CNN Indonesia Newsroom hari ini.
Terima kasih. Selamat sore.
Selamat sore, terima kasih. Selamat sore Pak Duri. Selamat sore.